Saudara, Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Bau-Bau.
Berhasil menggagalkan upaya penyelundupan hewan langka.
Di atas kapal Pelni, kapal motor Nggapulu belum lama ini.
Ironisnya hewan langka yakni 3 ekor kanguru spesies walapi.
Dan 4 ekor burung king cendrawasih.
Ditemukan di samping kamar mesin kapal motor Gapulu.
Inilah video amatir saudara yang direkam warga.
Yang memperlihatkan petugas BKSDA berhasil mengagalkan.
Penyelundupan hewan yang dilindungi negara.
Dalam video tersebut, petugas mengambil seekor burung.
Selain itu juga petugas 3 ekor kanguru spesies walabi.
Yang disimpan dalam peti dan 4 ekor burung.
King Cendrawasih dalam kandang portable.
Hewan tersebut menurut rencana akan dikembalikan ke habitatnya.
Dengan akan menghubungi BKSDA di daerah asal hewan tersebut.
Berdasarkan informasi dari penumpang kapal.
Dari Papua mau menuju Bau-Bau.
Ya, kurang lebih mungkin sekitar 5 atau 6 jam itu.
Menghubungi saya bahwa dia melihat burung di dek 2 dengan dek 5.
Karena melihat kondisi kapal tidak akan lama lagi berangkat.
Makanya saya barang itu saya evakuasi.
Evakuasi naik sampai di atas sampai turun ke bawah.